Terkonfirmasi positif COVID-19, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tidak lagi melakukan aktivitas di kantor Balai Kota Jakarta Selasa siang.
Aktivitas di gedung Balai Kota masih normal meski membatasi jumlah pengunjung dan mengedepankan protokol kesehatan.
Selasa siang, sejumlah pegawai di kantor Gubernur DKI Jakarta di Gedung Balai Kota Jakarta, Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat,
Bekerja seperti biasanya dengan penjagaan ketat petugas keamanan gedung di pintu masuk.
Sejumlah kantor pelayanan dan kantor bidang masih tetap beraktivitas normal meski ruang kerja gubernur telah di lockdown sementara.
Menyusul PCR Anies Baswedan yang menunjukkan hasil positif.
Selain ruang kerja gubernur, sebelumnya ruang kerja wakil gubernur Ahmad Riza Patria juga telah ditutup sementara.